Kalau misalnya Prof mengatakan itu di Bawaslu, berarti kalau saya mendapat kesan buat Prof ini udah end game, game is over.
MK tidak berwenang mengadili sengketa pemilu yang meliputi proses, yang menyangkut proses.
Nah, MK bisa menetapkan yang menang jadi kalah, yang kalah jadi menang. Karena terbukti prosesnya tidak diikuti. Why not? Bisa saja.
Ternyata Bawaslu yang harusnya berfungsi untuk mengadili sengketa mengenai calon, tapi tidak berbuat apa-apa.
Misal gitu. Itu kan jadi bukti untuk mengatakan bahwa yang menang harusnya yang kalah, yang kalah harusnya yang menang.
Misalnya, argumen seperti itu bisa dipakai sehingga kembali lagi MK itu mengenai hasil.
Hasil itu dua, perhitungan suara.
Gitu loh. Siapa yang berhak, siapa yang tidak.
Jadi artinya benar, Prof juga termasuk sepakat atau sejalan dengan apa yang dikatakan oleh Pak Ngabalin dari KSP.
Urusan bansos harus masuk ke sidang MK, malu-maluin.
Bagaimana kalau misalnya bansos itu secara masif terstruktur, misalnya terbukti.
Bisa berakibat yang menang jadi kalah, yang kalah jadi menang.
Misalnya si A menang, si B kalah.
Tapi gara-gara ini ada masif terstruktur oleh mayoritas hakim mengatakan batalkan kemenangan dia.
Karena ini curang masif dan terstruktur.
Contohnya di pilkada itu udah sering.
Jadi misalnya ada gubernur, bukan gubernur ya, tingkat kabupaten biasanya.
Yang terakhir itu yang pernah tahun
Yang tadinya kalah jadi menang dia gara-gara TSM itu.
Jadi bukan berarti tidak mungkin.
Tapi fokus objektum litisnya itu tentang hasil.
Bukan tentang prosesnya itu.
Bahwa prosesnya itu ada yang keliru.
Asal argumennya bisa ya meyakinkan hakim.
Bersama Ketua Mahkamah Konstitusi pertama yang juga pernah menjabat Ketua Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi, Profesor Jimly Asshiddiqie.
Prof, kita juga mendengar keterangan dari keterangan ahli gitu ya Prof ya, yang tentang etik gitu.
Saya mau tanya dulu Prof Jimly, bagaimana melihat bahwa didengarkan juga pandangan tentang etik?
Ya, saya kira bagus, saya nonton apa yang disampaikan oleh Pak keterus terangan dia ya.
Ya tentu begini ya, di pengadilan itu ahli itu seobjek-objektifnya ahli di dalam persidangan.
Itu kalau dia diajukan oleh pihak, maka pihak itu akan ngecek pendapatnya dulu, cocok nggak sama dia.
Maka ahli di persidangan pengadilan itu ya tidak bisa dikatakan sepenuhnya objektif.
Jadi pihak pihak apa namanya penuntut atau pemohon dengan yang termohon masing-masing menghadirkan.
Kita lihat ahli dari ahli hukum.
Semua ahli sama, ahli etika, ahli agama, pasti dicek dulu oleh pihak, cocok nggak pendapatnya untuk mendukung posisi.
Maka itulah antara lain kelemahan dari status ahli di
Jadi pengadilan itu memang memperdebatkan perspektif, memperdebatkan informasi, data, memperdebatkan kepentingan.
Nah, dalam ruang sidang ini coba dipertarungkan.
Akhirnya itu nanti ya terserah kepada hakim.
Cuma pertanyaan kan sekali lagi soal di situ ada soal bansos juga, Prof.
Bansos itu akan dipanggil tidak saja Menteri Sosial.
Ada Menko Perekonomian, Menteri PMK Pak Muhadjir, dan juga Ibu Sri Mulyani.
Dan ini dianggap baik oleh para pemohon, dianggap sebagai sebuah terobosan baru.
Kalau Prof. Jimli melihat pemanggilan empat menteri ini sebenarnya ingin mendengar apa?
Ya, jadi ada saksi, ada ahli ya yang diajukan untuk kepentingan pihak.
Tapi ada juga keterangan ahli.
yang dipanggil karena kepentingannya mahkamah.
Nah, jadi itu sudah biasa.
Tapi dalam hal ini kubu 03 mengajukan permohonan supaya mendengarkan keterangan menteri, oleh mahkamah diterima idenya.
Namun yang nanti akan bertanya hakim.
Salah satu itu dianggap salah satu terobosan.
Para pemohon tidak diizinkan untuk bertanya.
Dan Ketua MK juga mengatakan ini bukan karena ingin apa?
Ini kepentingan majelis hakim, bukan untuk mengakomodir keinginan pemohon.
Jadi bagaimana melihat bahwa ini sebuah terobosan yang sangat baik sekali yang dilakukan oleh majelis hakim?
Sebagian mengakomodir juga usulan dari pemohon kan.
Mereka ngerti kalau ini dibiarkan menjadi pihak yang diajukan oleh pihak.
Itu akan ada benturan kepentingan.
Antara lain ini posisi menteri ini bagaimana?
Dia akan menerangkan apa.
Kok sepertinya berpihak kepada salah satu kelompok.
Padahal dia harusnya netral sebagai Sebagai pejabat negara. Pejabat negara.
Sikap MK itu menurut saya lebih tepat.
Memanggil para menteri yang dianggap terkait.
Sebenarnya itu juga permintaan dari pemohon.
Tetapi supaya ini juga bisa diterima dengan adil.
Maka dua pemohon, pihak pemohon tidak diizinkan untuk bertanya.
Itu untuk mengamankan supaya.
Itu tidak dianggap ini nanti berpihak kepada, ya kan, para pihak ini.
Jadi dia murni memberi keterangan apa adanya.
Baik menyangkut policy mengenai implementasi dari kebijakan.
Dan baiknya juga begini ya, Prof ya. Dan lain-lain sebagainya.
Karena yang meminta adalah majelis hakim, bukan pemohon.
Maka izin itu keluar dari presiden.
Atau menteri juga memiliki kewajiban untuk datang?
Karena kalau misalnya diajukan oleh pemohon,
Bisa nolak dan bisa tidak diizinkan.
Itu kan akan ada benturan kepentingan.
Jadi kalau misalnya Kapolda dipanggil,
Berarti Kapolda ikut campur urusan politik praktis.
Nah, maka jalan yang lebih baik.
Bukan karena diajukan oleh pemohon.
Karena kepentingan dari majelis hakim untuk mendengar.
Termasuk ada ide untuk mengajukan juga Kapolri.
Bisa aja kalau memang mahkamah menilai memang ada kebutuhan.
Dulu kan salah satu kuasa hukum paslon 03.
Itu mengatakan akan menghadirkan Kapolda sebagai saksi.
Karena itu juga pasti berbahaya, Prof.
Karena pihak pihak yang berperkara itu.
Itu kan diberi hak untuk mengajukan saksi.
Ahli yang memperkuat dirinya.
Berarti seorang pejabat kalau dia bersedia.
Nah, itu nggak jadi buah si malakama.
Atau kalau dia mau bisa dipecat dia oleh Kapolri.
Terlepas apa yang dia katakan adalah mengungkapkan. Terlepas benar.
Setidaknya apa yang dia ungkapkan.
Nggak boleh sebagai Kapolda, nggak boleh ikut berpolitik.